Defisit anggaran sampai 31 Agustus 2018 sekitar 150 triliun rupiah lebih rendah dibandingkan dengan periode yang sama pada tahun lalu.
Pada rapat kerja pemerintah bersama Komisi 11 DPR hari Senin, Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan
Defisit anggaran pada 31 Agustus 2017 mencapai 220 triliun rupiah, jauh dari realisasi tahun ini sebesar 150 triliun rupiah.
Dikutip dari detikfinance.com, perbaikan defisit anggaran juga menular terhadap keseimbangan primer atau primary balance yang surplus 11 triliun rupiah hingga 31 Agustus 2000.
Sementara primary balance pada periode yang sama tahun lalu defisit 84 triliun rupiah.